Ya, lumayan miris sebetulnya kalau melihat ya potret masyarakat kita dari tahun ke tahun.
Langsung masyarakat datang ke sana dan bahkan rela antri hingga berjam-jam.
Kadang-kadang juga mengorbankan kesehatan.
Iya, tanpa mengorbankan juga soal itu ya, konsentrasi, apalagi juga banyak yang membawa anak-anak.
Tapi tetap saja nih Prap, berbanding terbalik dan juga agak sedikit kontradiktif.
Kalau kita lihat dengan harga-harga yang saat ini melonjak.
Pasti deh, selalu deh menjelang Lebaran, menjelang bulan puasa.
Semua harga meningkat, bahan pokok yang memang sehari-hari digunakan masyarakat untuk itu.
Jadi pasti kita mencari yang murah ya.
Ya, ini intinya pemirsa sekarang harus bisa lebih cerdas lagi untuk mensiasati menu masakan.
Ataupun juga nanti ketika Lebaran apakah perlu juga beli baju baru ya sedemikian banyaknya.
Karena memang ya kita ketahui harus berhemat ya.
Apa namanya, ekonomi kita kan memang tidak bisa dibilang sedang baik.
Baik amat juga sekarang ini ya.
Nah pemirsa, ke informasi selanjutnya, ini ada berita tentang kebakaran yang terjadi di rumah kos dua lantai.
Di Jalan Kebalen, Surabaya, Jawa Timur.
Orang ditemukan meninggal dunia dalam kejadian ini.
Kebakaran rumah kos diduga berasal dari kamar lantai 1 dan menyambar ke anak tangga hingga kos lantai 2.
Kebakaran terjadi di salah satu rumah kos dua lantai di Jalan Kebalen Kulon 2 nomor 9 Surabaya.
Setelah pembasahan dan penyisiran.
Petugas pemadam kebakaran menemukan jasad seorang balita.
Dan empat orang di dalam satu ruangan.
Kedelapan orang ini merupakan penghuni kos.
Diduga titik api berasal dari sebuah ruang di lantai 1 dekat tangga.
Yang kemudian menyambar ke lantai 2 tempat para korban berada.
Karena satu-satunya akses turun ke bawah adalah tangga.
Diduga 8 orang tersebut terjebak di lantai 2 dan tidak bisa menyelamatkan diri.
tkp tkp dan tkp
Jadi ada saksi yang berhasil selamat yang sudah kita identifikasi.
Jadi untuk tambahan ada beberapa korban yang selamat.
Yang sekarang ada di beberapa rumah sakit.
Di Rumah Sakit Soewandhie dan PHC.
Nanti kita sedang mintain keterangan, tentunya kita rawat dulu.
Kita obati dulu lukanya, kemudian kita mintain keterangan.
Ada saksi mengatakan bahwa ini diawali dari.
Kejadian dimulai api itu dari kamar bawah.
Kamar bawah, salah satu kamar bawah yang dekat dengan tangga ke atas.
Menurut tetangga sekitar, saat kejadian sempat terdengar ledakan.
Warga pun membantu mengevakuasi penghuni kos dengan tangga.
Meledak seperti meledak itu loh, Mbak.
Jedar gitu, Mbak.
Terus api itu langsung nyala.
Apinya terlihat dari mana?
Kamar atas berarti?
Tidak tahu dari mana, tidak tahu.
Ada yang lari berhamburan, ada langsung mbak lari terus itu tangannya patah. Ada yang
Ambil ibu-ibu, Mbak. Ada.
wah saya ropet ya
Ada yang nulungi, Mbak, pakai itu tangga.
Sebelumnya, 7 unit mobil pemadam kebakaran dari Dinas Kebakaran Kota Surabaya.
Berhasil menjinakkan api dalam 1 jam.
Menurut petugas, api sulit dipadamkan karena minimnya akses masuk ke dalam rumah kos.
Yakni hanya ada satu pintu dan satu jendela.